Presiden Joko Widodo meninjau proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung pada Selasa siang.
Lokasi pertama yang dikunjungi Presiden adalah casting yard kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang berlokasi di Kelurahan Wangunharja, Kecamatan Cikarang Utara, Kabupaten Bekasi.
Lokasi ini merupakan salah satu fasilitas pendukung produksi dan distribusi box girder.
Yang digunakan sebagai penyusun struktur trase proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Jokowi dan sejumlah pejabat terkait kemudian meninjau lokasi tunnel kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang berlokasi di KM 5 plus 500 Tol Jakarta Cikampek, Kelurahan Jati Cempaka, Pondok Gede, Bekasi.
Posisi terowongan ini berada di bawah ruas tol Jakarta Cikampek.
Yang memuat dua lintasan kereta cepat dengan panjang 1,8 km.
Jokowi menjelaskan progres pembangunan kereta cepat telah mencapai 73%.
Ditargetkan pada tahun 2022, pembangunan infrastruktur kereta cepat Jakarta-Bandung selesai.
Depan awal sudah masuk ke persiapan untuk operasi.
Dan diharapkan nanti di akhir tahun 2022, kereta cepat Jakarta-Bandung sudah bisa diuji cobakan.
Jokowi juga mengungkapkan setelah proyek pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung selesai dilakukan,
Maka akan diputuskan selanjutnya untuk pembangunan kereta cepat hingga ke Surabaya.
Dengan memanfaatkan SDM dalam negeri.
Yang telah mempelajari teknik dari proyek pembangunan di proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.